Hingga September 2018, pesawat N219 yang baru saja diresmikan Presiden Joko Widodo.
Masih harus menjalani serangkaian uji terbang.
Jika uji terbang bisa dilalui dengan sukses,
Pesawat produksi pertama N219 bisa diserahkan ke pembeli pada Juli 2019.
Pembeli pertama pesawat ini adalah Pelita Air Service.
Jumat 10 November, N219 resmi menyandang nama Nurtanio.
Nurtanio adalah seorang tokoh TNI Angkatan Udara.
Yang berperan besar dalam industri dirgantara tanah air.
Usai seremoni penamaan, pesawat buatan PT Dirgantara Indonesia ini.
Langsung kembali menjalani uji terbang.
N219 masih harus mengumpulkan 350 jam terbang.
Untuk mendapatkan sertifikat kelaikan dari Kementerian Perhubungan.
Diperkirakan uji terbang akan selesai pada September 2018.
Selanjutnya, produksi N219 bisa dimulai.
Langsung untuk produksi, kita nyiapkan produksi.
Kita targetkan awal Juli akan keluar.
Itu satu pesawat untuk dideliver kepada military service.
Tadi kita juga ngobrol dengan Gubernur Kaltara.
Beliau ingin menjadi second customer.
Banyak maskapai menyatakan tertarik membeli N219.
Total pesawat yang akan dipesan sudah mencapai angka
Bahkan TNI Angkatan Udara tidak menampik.
Jika sewaktu-waktu akan ikut menggunakan N2.
Tapi kalau pertanyaannya apakah TNI AU ke depan akan pakai?
Itu kemungkinan besar bisa juga.
Karena pesawat ini sekelas dengan pesawat Kasa.
Yang bisa terbang di tempat-tempat yang landasannya pendek.
n dua ratus sembilan belas adalah pesawat ringan berkapasitas sembilan belas penumpang
Pesawat ini dirancang mampu terbang dan lepas landas.
Di landasan terpencil dan mudah perawatan serta.
n dua ratus sembilan belas juga dilengkapi teknologi navigasi dan penerbangan
Iwan Hermawan, Jakarta.